Mobil listrik digadang-gadang akan menjadi transportasi masa depan.
Kendaraan tak perlu lagi mengkonsumsi bahan bakar fosil dan berganti pada tenaga listrik yang tentunya lebih ramah lingkungan.
Berikut adalah beberapa mobil listrik masa depan yang dikembangkan oleh sejumlah produsen mobil besar dunia.
Inilah kendaraan elektrik masa depan.
Beberapa negara sedang mencari cara untuk beralih dari kendaraan berbahan bakar minyak.
Sejumlah perusahaan mobil pun mendesain mobil elektrik masa depan.
Ini adalah sub-brand Mercedes yang disebut EQ.
Mobil ini masuk dalam daftar mobil elektrik masa depan.
Kendaraan full autonomous yang ditujukan untuk
Jaringan berbagi mobil.
Dilengkapi dengan teknologi swarm intelligence yang mampu memprediksi di mana mobil ini akan dibutuhkan.
Ketiga, yakni Honda Urban EV Concept.
Mengusung desain Honda Civic terdahulu.
Layar di antara lampu depan dapat menampilkan pesan bagi yang ada di jalanan.
Cross. Diciptakan.
Sebagai wujud mobil masa depan Volkswagen.
Menggunakan bahan bakar hidrogen dan baterai yang dapat diisi ulang.
Diperkirakan mulai dipasarkan pada 2019 di Amerika Serikat.
Keenam, inilah BMW iVision Dynamics.
Sebuah sedan mewah yang mampu menyaingi Tesla.